Badan Narkotika Nasional Provinsi DKI Jakarta telah menyetujui permohonan rehabilitasi yang diajukan oleh penyanyi Reza Artamevia.
Reza Artamevia dipindahkan dari Rutan Narkoba Mapolda Metro Jaya ke Pusat Rehabilitasi BNN di Lido, Jawa Barat.
Usai ditangkap polisi atas kasus penyalahgunaan narkotika pada Jumat 4 September, penyanyi Reza Artamevia kini menjalani proses rehabilitasi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Berdasarkan hasil asesmen sementara, Reza dinyatakan memenuhi syarat untuk rehabilitasi.
Reza Artamevia dipindahkan ke pusat rehabilitasi sejak Kamis 10 September.
Meski tidak dipidana, polisi menyatakan proses hukum atas kasus narkoba Reza Artamevia akan terus berjalan.
Penyidik masih memburu bandar berinisial F yang merupakan pemasok narkoba kepada Reza.
Rabu kemarin memang dari tim setelah melakukan gelar perkara oleh penyidik.
Untuk bisa menentukan pasal-pasal.
Sangkaan di pasal 112 ayat 1, junto pasal 127 ya, ayat 1 di Undang-Undang 35 tentang narkotika.
Kemudian setelah itu memang pengacaranya mengajukan rehabilitasi kepada penyidik.
Dalam hal ini Dir Narkoba Polda Metro Jaya. Ya.
Setelah dianalisa, kemudian dirujuk yang bersangkutan.
Kemarin ada penyampaian saya ke Pasar Jumat.
Ternyata rujukannya adalah ke Rumah Sakit Lido.